Sehari jelang pelaksanaan Formula E 2022 di Jakarta International E-Prix Circuit, Ancol, Jakarta Utara,
Seluruh pengerjaan sirkuit Formula E telah rampung dilakukan.
Disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dari pengamatan yang dilakukan.
Sirkuit JIEC sudah siap digunakan pada Sabtu 4 Juni 2022.
Anies berharap acara bisa berjalan sesuai rencana tanpa embel-embel kejutan yang akan diberikan kepada penonton.
Assessment kami melihat bahwa secara teknis kesiapan sudah siap semuanya.
Dan kita berharap semuanya berjalan dengan baik.
Kalau tadi Anda bertanya apa kejutannya, malah kalau kita berharap tidak ada kejutan-kejutan.
Semuanya berjalan sesuai rencana.